Meremehkan doa-doa itu.
Sabtu pagi, ribuan orang berkumpul di depan Gedung Sate Kota Bandung, Jawa Barat.
Menuju Gedung Merdeka di Jalan Asia Afrika untuk menyatakan dukungan terhadap Palestina.
Unjuk rasa diikuti oleh berbagai kalangan masyarakat, baik tua, muda, bahkan anak-anak.
Mereka menuntut meminta perang antara Palestina dan Israel dihentikan.
Palestina itu negara yang indah, tapi jangan sampai dunia tuh lupa.
Dunia tuh bodoh amat dengan perang yang ada di Palestina.
Tapi gembor-gemboran di perang yang lain.
Aksi yang diinisiasi oleh Aliansi Masyarakat Jawa Barat Peduli Palestina ini.
Berakhir pada pukul 1 siang dengan aman dan damai.
Mereka membutuhkan relawan medis, relawan untuk membantu masyarakat Palestina.
Yang sangat-sangat memerlukan bantuan baik bahan makanan, bahan pokok, material, dan sebagainya.
Jadi bantu kami untuk membuka peluang.
Peluang kami memudahkan para relawan menuju ke Palestina.
Selain di Kota Bandung, dukungan masyarakat Indonesia untuk Palestina juga terjadi di kota-kota besar lainnya.
Seperti di Jakarta, ribuan umat muslim tanah air kembali menggelar aksi unjuk rasa.
Di depan kantor Kedutaan Besar Amerika Serikat, Jalan Medan Merdeka Selatan, Jakarta Pusat, Sabtu siang.
Sambil membawa sejumlah spanduk dukungan kepada Palestina.
Massa mendesak Amerika Serikat menghentikan dukungan kepada Israel.
Selain menyerukan pemerintah.
Indonesia untuk segera mengirimkan bantuan dan memberangkatkan tentara ke Gaza, Palestina.
Massa juga menyerukan agar masyarakat turut memberikan bantuan kepada Palestina.
Baik berupa makanan dan medis.
Untuk mengamankan jalannya aksi unjuk rasa, ratusan personil kepolisian disiagakan di lokasi.